Apa betul apa yang Budara omongin tadi?
Apa betul kalau dokter hanya ngejadiin aku sebagai pengganti tunangannya dokter?
Kalau emang itu semua betul berarti.
Berarti setiap aku deg-degan ngeliat dokter,
Karena jantung ini adalah jantung tunangan dokter, kan?
Dokter Panji ingin memiliki kamu seutuhnya.
Karena jantung yang ada dalam tubuh kamu itu.
Adalah jantung milik tunangan Dokter Panji.
Apa itu betul, dokter?
Ini adalah foto tunangan dari Dokter Panji.
Dan ini juga foto orang yang mendonorkan jantungnya pada kamu.
Semoga kamu bahagia dengan jantung baru kamu.
Apa ini semua benar, dokter?
Jadi selama ini dokter baik sama aku.
Dokter perhatian sama aku bukan karena dokter cinta sama aku.
Tapi karena dokter nggak mau kehilangan jantung dari almarhumah tunangan dokter.
Dokter Panji itu nggak sungguh-sungguh mencintai kamu.
Dia hanya menganggap kamu sebagai pengganti tunangan.
Dokter, tolong jawab, apa itu semua betul, dokter?
Tolong jawab, Dokter.
Udah, kamu gak usah percaya lagi sama dia.
Dia hanya main-mainin kamu.
aida aku gak percaya kamu
Aku akan jawab semuanya.
Tapi nggak di sini.
Tolong kamu ikut aku sekarang.
Kamu nggak usah percaya lagi sama semua omongannya dia.
Dia cuma main-main sama kamu. Dokter, tolong jelasin sama aku, dokter. Apa betul
Apa yang Budara omongin tadi? Apa betul kalau
Hanya ngejadiin aku sebagai
Mengganti tunangannya dokter? Dokter jawab, dokter. Kalau
Itu semua betul berarti setiap aku deg-degan ngeliat.

Aku nggak ngerti apa yang aku rasakan.
Aku nggak ngerti apa yang aku rasakan.
Udah, dokter nggak perlu jelasin apa-apa.
Karena aku udah ngerti sekarang.
Kamu jangan emosi begini dong, Aida.
Aku gak kebawa emosi kok, dokter.
Tapi aku juga udah mikir.
Kalau kita nggak punya hubungan apa-apa.
Jadi nggak pantas buat kita.
Untuk tinggal serumah.
Iya, aku tahu, Aida. Aku tahu.
Tapi kan yang tinggal di sini bukan cuma kita berdua.
Ada Papa, ada Bu Nena, sekarang ada Bu Laras.
Bukan cuma kita berdua, Aida.
Soal itu kok.
Tapi aku juga udah mikir begitu.
Om dan Tante pulang dari Cina.
Aku akan langsung pergi dari sini.
Tapi kalau keadaannya sekarang begini, lebih baik aku pergi sekarang, dokter.
Aida, tolong kamu jangan marah seperti ini, Aida.
Aku nggak mau kamu pergi, Aida.

Aku gak marah sama dokter.

Aku emang mau pergi dari sini.
Aku rasa kita berdua sama-sama butuh waktu untuk tenangin diri kita.
Untuk menata hati kita karena kita juga nggak tahu siapa yang sebenarnya kita cintai.
Aku pergi sekarang.
kamu dengerin aku dulu aida
Aida mau pergi, Oma.
Aida pamit ya, Oma.
Kalau Ayahanda pergi, Oma juga ikut ya. Sebentar ya, tunggu.
Oma mau beres-beres baju Oma ya.
Alma di sini aja sama dokter Panji ya.
Oma tinggal di rumahnya dokter Panji aja.
Oma mau ikut sama Aida.
Mama nggak mau tinggal di sini sama dokter Panji.
Kalau sama Aida.
Oma mesti sama Aida. Oma.
Oma kan masih sakit.
Oma belum sembuh benar, jadi Oma masih harus dirawat sama dokter Panji.

Aida pergi dulu ya, Oma.
Menerima cincin aku ini, Aida?
Aku mau serius sama kamu.
Aku sangat mencintai kamu, Aida.
Dokter Panji itu nggak sungguh-sungguh mencintai kamu.
Dia hanya menganggap kamu sebagai pengganti tunangannya.
Kenapa jadi begini ya Allah?
Sekarang aku harus ke mana?
Apa aku pulang ke rumah Bapak?
Kalau kamu lebih memilih dia sebagai orang tua kamu, silakan.
Papa rela kok.
Enggak, aku nggak bisa pulang ke rumah Bapak.
Aku nggak bisa pulang ke rumah Bapak.
Hamba mohon tolong tunjukkan jalan sama
Hamba.
baru setuju langkah mata

locut dan nusus jahat dan menetapkansticks
salut dan moja